Korban tewas akibat banjir bandang luapan Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat terus bertambah.
Data tim DVI Polda Jawa Barat, korban yang sudah ditemukan hingga Senin siang menjadi 34 orang.
Korban terakhir merupakan perempuan yang ditemukan di kawasan Waduk Jati Gede, Sumedang.
Proses pencarian di hari ke-6 pasca banjir bandang luapan Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat membuahkan hasil.
Satu orang korban ditemukan di kawasan Wado, Sumedang.
Korban berjenis kelamin perempuan dengan usia diperkirakan di atas 30 tahun.
Kondisi jenazah yang sudah tidak baik membuat proses identifikasi terhambat.
Dengan penemuan satu korban itu, hingga Senin siang, tim DVI Polda Jawa Barat menyatakan jumlah korban menjadi 34 orang.
Pada pukul 11.40 perkiraan masuk satu jenazah baru lagi.
Informasi dikirim dari Wado.
Jenazah berkelamin wanita dewasa.
Jadi saat ini jumlah jenazah yang sudah masuk ke Rumah Sakit Guntur berjumlah 34 jenazah.
Sudah teridentifikasi dan sudah diambil oleh pihak keluarga.
Hingga Senin siang, tim DVI sudah berhasil mengidentifikasi 31 jenazah.
Seluruh korban itu sudah dibawa pihak keluarga untuk dimakamkan.
Sementara itu masih ada 19 orang lagi yang masih dinyatakan hilang.
Proses pencarian masih dilakukan hingga radius puluhan kilometer dari lokasi kejadian.
Deden Rahadian, Garut.
Ya, ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Garut, Jawa Barat.
Albi, 19 orang diperkirakan masih hilang.
Bagaimana dengan operasi pencarian sejauh ini?
Satu orang ditemukan hari ini, bagaimana sampai sore ini?
Apakah ada lagi ya jenazah yang kemudian ditemukan?
Sampai dengan sore hari ini jumlah korban yang dinyatakan hilang masih berjumlah 19.
Di mana belum ada penambahan temuan lagi dari korban yang sampai saat ini masih diupayakan untuk dapat ditemukan di sejumlah lokasi.
Yang diduga korban-korban tersebut terseret oleh banjir bandang yang terjadi pada Selasa 20 September 2016 lalu.
Sampai saat ini korban yang telah dinyatakan meninggal dunia berjumlah 34.
Di mana satu orang di antaranya baru ditemukan hari ini pagi tadi di sekitar Waduk Jatigede, Kabupaten Sumedang yang jaraknya kurang lebih 80 km dari Kabupaten Garut sendiri.
Dan proses pencarian sendiri masih terus berlangsung sampai sore hari ini dan akan dihentikan pada pukul 7 malam nanti.
Sementara untuk besok merupakan hari terakhir dari masa tanggap darurat untuk melakukan proses pencarian oleh tim Basarnas, oleh tim SAR gabungan seperti Basarnas, TNI, Polri, masyarakat dan dibantu oleh relawan.
Belum ada kepastian.
Apakah akan dilanjutkan ataupun diperpanjang ataukah akan berhenti pada hari Selasa besok.
Apa saja pertimbangannya untuk melanjutkan atau tidaknya operasi pencarian ini?
Karena masih ada 19 korban yang masih belum ditemukan.
Ya Eva, untuk melakukan persetujuan dilanjutkan atau tidaknya proses pencarian terhadap korban yang dinyatakan hilang sampai saat ini memang ada berbagai macam prosedur.
Dari pengalaman kasus bencana alam yang terjadi memang harus ada persetujuan.
Dari pihak baik itu dari pemerintah kabupaten, lalu dari tim Basarnas dan juga pihak keluarga sendiri.
Apakah mereka menginginkan tetap diupayakan proses pencarian dengan waktu perpanjangan biasanya 7 hari ke depan, ataukah disudahkan sampai dengan hari ini?
Tetapi mengingat sampai saat ini masih ada 19 korban yang dinyatakan hilang.
Pihak keluarga masih menginginkan proses pencarian tetap dilakukan sampai dengan beberapa waktu, setidaknya sampai satu minggu ke depan.
Jika tidak, barulah.
Pihak keluarga akan mengikhlaskan ataupun bersifat legowo seperti itu, Eva, untuk membiarkan keluarganya masih dalam proses pencarian.
Iya, selain kemudian melakukan pencarian korban, bagaimana dengan pemulihan aktivitas di sana?
Misalnya Rumah Sakit Dr. Slamet yang sempat lumpuh total karena terkena banjir bandang.
Apakah kemudian sudah beroperasi hari ini, Albi?
Untuk Rumah Sakit Umum Dr. Slamet yang merupakan milik dari pemerintah Kabupaten Garut sendiri.
Tetapi ini tidak membuat rumah sakit menunda lebih lama lagi untuk proses pelayanan kesehatan.
Di mana hari ini sejumlah antrian dari masyarakat ataupun warga yang ingin melakukan pengobatan sudah mulai dibuka.
Ada beberapa pelayanan kesehatan yang dibuka seperti poliklinik mata, lalu poliklinik saraf, dan juga kesehatan lainnya.
Tetapi untuk ICU, lalu untuk operasi, ronsen dan lain sebagainya belum dapat digunakan dan akan dirujuk ke rumah sakit yang ada di sekitar Kota Bandung ataupun Kabupaten Tasik.
Sementara untuk kerugian yang dialami oleh Rumah Sakit Umum Dr. Slamet sendiri mencapai kurang lebih 50 miliar rupiah.
Ya, demikian tadi laporan Albi Pratama langsung dari Garut, Jawa Barat.